Berkumpul dan berhimpun untuk berbuat kejahatan.
Tetapi kita harus berkumpul dan berhimpun untuk berbuat kebaikan.
Kalau wanita itu memaksa saya lagi.
Saya akan melawan sampai tetes darah yang terakhir.
Lebih baik saya mati.
Daripada saya menjadi budak dari.
Sampai tua sekalipun mereka tidak akan datang.
Mereka lebih suka membelanjakan uangnya.
Untuk beli tuak dan nyawer penari.
Ketimbang bayar zakat.
Sikap Paman Arga aneh sekali.
Sepertinya ada sesuatu yang disembunyikan.
Sesuatu yang busuk.
Pasti akan tercium juga nanti.
Aku tidak takut. Kurang ajar! Siapa yang berani di sini?
Kenapa Paman marah-marah? Aku mengingatkan.
Tapi dia malah marah. Loh, kan bagus. Kenapa marah-marah?
Dia mabuk, Den. Makanya seperti orang kesetanan. Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
Silakan, silakan Tuan. Silakan Tuan pilih saja hiburan yang Tuan sukai. Oh, sok atuh. Saya juga akan pengen cari hiburan.
Namanya juga pasar malam. Ayo, ayo, ayo, ayo. Pasar.
Itulah, Paman.
Kenapa mabuk dan berjudi dilarang?
Saya jadi malu.
Uang saya habis di meja judi.
Makanya tidak bisa bayar zakat.
Di sini bukan tempat main anak kecil.
Siapa yang mau main?
Orang aku mau tutup tempat ini.
Menyesatkan banyak orang.
Masih kecil sudah.
Biar kecil, tapi tahu dosa.
Udah tua, gak tahu dosa.
Hah, kamu bocah sombong.
Sepertinya dia bukan anak sembarangan.
Paman sadar daripada masuk neraka. Suminta, bunuh anak itu, atau kamu sendiri yang akan aku bunuh. Ayo bunuh, bunuh.
Tunggu apa lagi? Bunuh, bunuh, bunuh. Pak, kenapa, Pak? Kenapa?
Kenapa, Pak? Kenapa, Pak? Bapak kenapa? Bapak kenapa? Bapak kenapa? Kenapa?
Orang ini tidak seperti manusia lagi, tapi seperti siluman.
Dia akan menyerang Raden terus sampai Raden tewas.
Karena pada dasarnya bukan dia yang menyerang Raden.
Tetapi ada seseorang yang mengendalikannya.
Di mana ini? Apa yang
Wudhu dan kerjakan sholat. Baru nanti.
Kita bicarakan apa yang telah menimpamu tadi.
Beda sama Neng Ipa, bodinya.
Bikin saya jadi
Ini kalau dia
Tupak, tupak, tupak.
Kan si Ibah kan?
Akang, bangun atuh Akang. Udah siang.
Aduh, Akang teh tidak tahu malu.
Akang teh udah tua.
Nih ya, Akang teh ketahuan.
Pasti Akang tadi malam teh dari pagelaran.
Ide saha nya ku.
Henteu, henteu, sumpah.
Bener Akang nggak mau ngaku?
Aduh, Neng Lilis, Neng Eis, Neng apa?
Ingat ya, Kang.
Pak nggak bakal kasih Akang makan selama 1 bulan.
Camkanlah firman Allah di dalam Al-Quran.
Tidak semata-mata Allah menciptakan jin dan manusia semata-mata untuk beribadah.
Oleh karena itu, apa yang kita miliki harus jadi sarana peribadatan.
Terima kasih atas nasihatnya, Mama Ajengan.
Menari boleh-boleh saja untuk sekedar menyenangkan hati dan menghibur orang lain.
Tetapi hati-hati, jangan sampai meninggalkan ibadah, apalagi menjurus kepada kemaksiatan.
Saya juga tidak bermaksud demikian.
Tapi wanita itu telah memaksa saya untuk merusak moral masyarakat lewat tarian.
Maka dari itu, kita jangan berkumpul dan berhimpun untuk berbuat kejahatan.
Tetapi kita harus berkumpul dan berhimpun untuk berbuat kebaikan.
Kalau wanita itu memaksa saya lagi.
Saya akan melawan sampai
Tes darah yang terakhir.
Lebih baik saya mati daripada saya menjadi budak dari kemaksiatan ini Durga.
Berdoalah kepada Allah.
Semoga kita diberi kesabaran untuk terhindar dari bujuk rayu setan.
Pergi kamu dari rumah ini.
Juragan, tolong jangan sekitar rumah saya, Juragan.
Kami sudah tidak punya apa-apa lagi.
Kami tidak butuh ayam.
Sesuai dengan perjanjian, kamu harus pergi dari rumah ini.
Karena kamu tidak mampu bayar.
Tolong beri kami waktu lagi.
Jangan banyak bicara kamu.
Itu kamu.
Ini bukan urusan kamu.
Pergi dari sini.
Selama ada aku, ini menjadi urusanku.